Kami awali informasi pagi ini dengan informasi mengenai cuaca buruk di wilayah Jawa Barat.
Hujan yang turun pada hari Kamis mengakibatkan tiga daerah di Jawa Barat terkena banjir serta hujan disertai angin kencang.
Seperti di Bandung, sejumlah ruas jalan utama kota Bandung terendam banjir.
Di Bogor, sebuah pohon besar tumbang hingga menimpa angkutan kota dan rumah.
Sementara itu di Sukabumi sedikitnya 14 rumah dari 3 desa rusak akibat hujan disertai angin kencang.
Hujan deras yang terjadi sejak siang hingga petang menyebabkan ruas jalan Pagarsih terendam hingga setinggi 70 cm.
Banjir disebabkan oleh air Sungai Citepus yang meluap.
Arus deras banjir di kawasan ini menyebabkan sejumlah pertokoan terpaksa tutup.
Tidak hanya di kawasan Pagarsih, air juga merendam ruas Jalan Pasteur, Bandung.
Luapan air disebabkan oleh saluran drainase yang meluap.
Banjir ini menyebabkan ratusan pengunjung sebuah pusat
Perbelanjaan di kawasan tersebut terjebak karena tidak dapat keluar dari dalam mal.
Hujan deras yang mengguyur kawasan Kota Bogor, Jawa Barat Kamis sore mengakibatkan sebuah pohon tumbang disertai longsor.
Di lokasi tersebut, pohon tumbang menimpa angkutan kota bernomor polisi F1959 LI.
Dan sebuah rumah di Kampung Pancasan, Kelurahan Pasir Jaya, Kecamatan Bogor Barat.
Selain menumbangkan pohon, hujan deras juga menyebabkan Jalan Pancasan hingga Ciapus Bogor terendam air setinggi 30 cm.
Akibatnya, lalu lintas di kawasan tersebut terhambat.
Sementara itu di Sukabumi, Jawa Barat, hujan deras disertai angin kencang mengakibatkan 14 rumah di tiga desa.
Yaitu Desa Ciambar, Desa Munjul, dan Desa Ginanjar.
Hancur. Dari
Rumah tersebut, tiga di antaranya rusak berat karena tertimpa pohon besar.
Tidak ada korban jiwa dari kejadian ini.
Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Sukabumi dibantu dengan aparat desa dan warga setempat.
Langsung bergotong royong untuk mengevakuasi rumah yang terkena reruntuhan pohon besar.